Saya sekarang pimpinan di sini.
Menggantikan Pak Arifin yang mengundurkan diri.
Ibu sudah kenal saya.
Kamu jangan kegeeran.
Kamu bukan siapa-siapa di sini.
Karena kamu bukan orang penting.
Jadi lebih baik kamu sekarang saya pecat.
Mawar adalah pegawai teladan di perusahaan ini.
Kamu tidak suka?
Kalau kamu tidak suka.
Kamu juga sekarang boleh mengundurkan diri.
Ini properti pribadi.
Kalian tidak boleh seenaknya aja masuk.
Semua wartawan sudah tahu.
Kalau kamu itu menabrak orang sampai mati.
Tapi mereka belum tahu siapa orangnya.
Biarin aja, Mbah.
Reputasi saya akan hancur.
Sudahlah, kamu itu jangan menyesali hal-hal yang sudah terjadi.
Ini semua sudah diatur sama Tuhan.
Gak ada hukum karma yang seperti itu, Bu.
Sudah, sudah. Kamu jangan ikut campur.
Memang kamu tidak pernah simpati atas kematian Retno.
Ini hutang nyawa sudah dibalas dengan nyawa.
Kalau kamu nggak bangkit.
Siapa yang akan meneruskan perusahaan ini, Vin?
Kamu tidak pernah menyiapkan anakmu.
Untuk menjadi seorang pemimpin perusahaan.
Saya udah nggak peduli sama perusahaan, Bu.
Aku akan hubungi Rani.
Kecelakaan ini terjadi semalam.
Mengakibatkan korban meninggal dunia.
Presentasiku sampai.
saya sudah menentukan

Dihubungi. Menurut keterangan polisi,
Dari mana kamu? Nggak ada di
yang telah berlingsong
tadi din emphasizes
Sebentar.
lelaki yang ditemukan
Cuma mengingatkan saja sama kamu.
Kalau kamu masih tetap berhubungan sama Mawar.
Berarti kamu sudah memilih untuk membela orang yang membunuh.
Sudah mamah kamu mati.
Sekarang papa kamu lagi jadi stres.
Sudahlah, kamu jangan berhubungan lagi sama dia.
Yoga, kamu ini sebagai penerus perusahaan keluarga.
Nah, Yanti menginginkan supaya kamu bisa mengambil alih perusahaan ini.
Karena papa kamu itu nampaknya sudah tidak bisa menjalankan lagi perusahaan.
Yanti, Yoga ini masih muda.
Tenang saja, Yoga, tenang.
Nanti akan ada yang membimbing kamu kok.
Sudah, lupakan dia.
Perusahaan ini perusahaan keluarga.
Jadi yang memimpin.
Sebentar lagi juga kamu akan tahu.
Pak, Pak Doni.
Wartawan-wartawan itu sudah memaksa masuk ke dalam kantor, Pak.
Dan mereka sekarang tertahan di depan.
Sudah panggil security?
Sudah, tetapi mereka itu seperti tawon.
Sini masuk, sini ditahan, sini masuk.
Yaudah, saya keluar.
Pak Doni mau keluar.
Apa tidak sebaiknya Bapak
Di kantor aja, Pak.
Pak Roy. Mereka cuma butuh pernyataan.
Biar saya kasih pernyataan yang netral dari perusahaan ini.
Sekarang Pak Roy tolong giring mereka ke aula.
Baik, Pak. Baik.
Dan Pak Roy.
Tolong bagikan minuman untuk mereka.
Baik, Pak. Baik.
Pokoknya saya akan jawab semua pertanyaan Anda.
Pertama-tama saya pengen tanya, apakah kalian semua sudah minum?
Apa benar korban itu adalah orang tua dari salah satu pegawai di sini?
Ya. Terus siapa namanya?
Pokoknya pegawai kami lah.
Kenapa mesti ditutupin sih, Pak?
Kami sudah menanyakan pada pihak rumah sakit.
Mereka juga tidak ada yang memberikan informasi.
Kami tidak tutup-tutupin.
Cuman masalahnya sudah selesai.
Tapi apa betul, Pak?
Pokoknya semuanya sudah diselesaikan secara kekeluargaan.
iya apa betul pak
Sebenarnya gimana ya, Pak?
Betul, Pak, itu suatu kecelakaan.
Katanya Pak Arifin membawa mobil dalam keadaan mabuk.
Udah, kalian jangan bikin gosip, jangan bikin gosip.
Pokoknya masalahnya sudah selesai.
Kalau kalian pengen cepet-cepet nulis berita,
Silakan keluar, tapi didampingin sama security kami. Nah, buat kalian yang masih pengen main-main di sini, ya silakan lapor ke petugas kami juga. Oke?

Terima kasih ya kamu nggak ngomong sama wartawan.
Lagian gak ada gunanya juga kan kalau.
Ya, tapi nggak semua orang berpikir selurus kamu, Mawar.
Aku ke sini pengen nanya sama kakak.
Apa kakak udah ngomong sama Yoga?
Aku belum ketemu lagi sama Yoga.
Ini cuma nasihat aja.
Tapi melihat situasi menjadi seperti sekarang ini.
Mungkin sebaiknya kamu benar-benar lupain Yoga.
Oh, jadi ini ruangan yang seharusnya menjadi ruangan yoga.
Saya kan bisa jemput kalau misalnya.
Tidak perlu basa-basi.
Kamu kan tahu kalau saya tidak suka sama kamu.
Apalagi dengan ibu kamu.
Salah satu pegawai kepercayaan saya.
Saya adalah adik kandung dari istri pertamanya Pak Arifin.
Saya sekarang pimpinan di sini.
Menggantikan Pak Arifin yang mengundurkan diri.
Jadi ini yang namanya Mawar.
Ibu sudah kenal saya.
Kamu jangan kegeeran.
Kamu bukan siapa-siapa di sini.
Karena kamu bukan orang penting.
Jadi lebih baik kamu sekarang saya pecat.
Mawar adalah pegawai teladan di perusahaan ini.
Kamu tidak suka?
Kalau kamu tidak suka.
Kamu juga sekarang boleh mengundurkan diri.
Hei, waktu kamu tinggal 10 menit lagi untuk keluar dari kantor ini.
Mawar, kamu jangan putus asa dulu.
Aku akan coba pertahanin pekerjaan kamu.
Aku ngerti kok posisi kakak gimana sekarang.
Aku akan bantu kamu.
Terima kasih banyak.
Kakak udah lebih dari cukup membantu aku.
Makasih ya.
Kak.
Aku nggak akan nyerah.
Aku akan tetap coba bantuin kamu.
Ibu, bantu Mawar.
saya juga ingin mengambilkan lima ratus tahun
Semua ini. Bantu Mawar.
Untuk kuat.
Hati Mawar supaya.
vakit akan adil
Gue gak tau lagi perasaan gue saat ini kayak gimana.
Gue sebenarnya pengen banget ketemu sama lo.
Tapi apa yang gue rasain gak bisa dilukiskan sama kata-kata.
Gue gak tahu lagi harus gimana kita.
Halo keponakanku tersayang.
Kok bengong?
Mirip banget sama Mama.
Aduh Yoga, kamu tuh sudah besar.
Sudah seharusnya kamu jadi presdir loh.
Ini ada oleh-oleh buat kamu.
Pak. Sini, Bapak bantu. Oh iya. Ya udah kalau gitu kita masuk ya, Pak.
Jadi setiap hari kamu pulangnya jam segini?
Tapi hari ini hari terakhirnya Mawar.
Ini Warni, bukannya gua kagak prihatin sama lu, hah? Bukannya gua nggak kesian.
Sekarang kan udah.
Saya baru bisa bayar satu bulan. Ya, mohon dimengerti, Pak, saya kan baru terkena musibah.
Buset, masing pengertian aja.
Lah kan pencarian gue di situ, war, war lo.
Baik kalau begitu. Yang sebulannya lu caw atau cabut ya.
Mendingan gue terima kontrak baru. Dia mau berani DP 3 bulan.
Ah, gimana sih lu?
Pak, ini saya talangi dulu untuk 6 bulan ke depan.
Juta ya? Sisanya berapa?
Sisanya ya kali aja 500-nya per bulan.
Kali 6 bulan.
Kalau nggak salah 2 juta apa.
Pak, jangan, Pak, jangan.
Ya udah nggak apa-apa, soal duit mah ambil aja, ngapa sih?
Yang penting kamu buat bayaran sekolah ada.
Ya, sisanya saya datang lagi ke sini besok untuk melunasi.
Bapaknya Mawar. Eh, buset, masih hidup.
Coba dari dulu, Pak, nongtot di mari.
Jadi di keluarga nggak susah-susah pisan.
Asal ditagih nenggak, asal ditagih nenggak.
Jadi kayak ikan sepat yang mau dipancing.
Kalau gitu saya permisi dulu.
Ya Pak, kalau ada apa-apa nanti hubungi saya aja.
Panji, tunggakannya kapan?

Kamu nggak perlu ngomong seperti itu.
Ya, hitung-hitung Bapak bayar kesalahan Bapak yang lalu-lalu.
terima kasih ya pak
Makasih ya, Pak.